Seorang warga negara asing asal Inggris hidup di areal perumahan Medland Puri, Kota Tangerang, Banten sejak awal Januari 2018.
Ia tinggal di bantaran Kali Angke dengan membuat tenda dari bahan seadanya.
Ian Whiteley, seorang warga negara asing asal Inggris, tinggal di bantaran Kali Angke, Kota Tangerang, Banten, dan membuat tenda dari bahan seadanya.
Sehari-hari, Ayan menghabiskan waktunya di sebuah warung kopi di areal perumahan Medland Puri, Kota Tangerang.
WNA asal Inggris ini terpaksa hidup menggelandang karena tidak memiliki kenalan di Indonesia.
Kisah Ayan berawal setelah diceraikan sang istri yang seorang warga negara Indonesia.
Pensiunan teknik sipil ini hidup menggelandang karena uang pensiunnya masuk ke rekening istrinya.
Ain selalu membawa tas berisi bahan makanan, dokumen, serta perlengkapan sehari-hari.
Paspor yang dibawa Ayan sendiri masih berlaku hingga Agustus 2018.
Meski hidup seadanya, Ain bersyukur karena di Indonesia mudah mendapatkan apa saja.
Dan warga sekitar ramah kepadanya.
Start to like the people that are here. So maybe I work here and stay here. This is what I'm thinking. Who knows, yeah?
Ian tidak mempunyai rencana untuk kembali ke negara asalnya, Inggris.
Ia berencana untuk mencari pekerjaan di Indonesia demi mendapat kehidupan yang layak.
Namun pada Minggu 4 Maret 2018, Ayan telah diserahkan oleh petugas imigrasi kelas 1 Kota Tangerang.
Ke Imigrasi Jakarta Pusat.
Dilansir detik.com, pihak imigrasi kelas 1 Jakarta Pusat akan memanggil istri Ayen.
Dan memediasi permasalahan keduanya.
Kasus warga negara asing yang diketahui terlantar di Tangerang, Banten ternyata.
Masih memiliki izin tinggal di Indonesia.
Terlantarnya Ian Whiteley menurut keterangan yang didapat dari pihak imigrasi Jakarta Pusat.
Dikarenakan masalah keluarga dengan sang istri yang juga menjamin keberadaannya di Indonesia.
Ian Whiteley kini berada di kantor imigrasi.
Kelas 1 Jakarta Pusat Kemayoran. Sampai saat ini pihak imigrasi masih menunggu istrinya.
Selaku sponsor Ion tinggal di Indonesia.
Ain diketahui masih memiliki izin tinggal di Indonesia hingga Agustus 2018 mendatang.
Pria yang baru saja pensiun dari pekerjaannya ini untuk sementara diamankan di kantor Imigrasi Jakarta Pusat.
Jadi koordinasi dari Tangerang menyampaikan bahwa dia ini pemegang izin tinggal terbatas.
Yang tinggal di Jakarta Pusat, daerah Kalibaru.
Jadi memang setelah diserah terimakan, kita cek di sistem dan memang informasinya benar.
Istrinya itu Nini namanya. Sampai sekarang memang sedang kita hubungi Bu Nini.
Itu mereka sedang ada permasalahan keluarga.